Baik, kita lanjutkan dialog kita bersama Greysia Apriani dan juga Pak Rosan.
Oke, Grecia, Pak Rosan dan juga Apri masih bersama kami ya.
Oke, menyambung tadi pertanyaan sebelumnya.
Jadi kalau yang kita terima adalah bagaimana Apri memandang sosok Greysia itu adalah kakak ya.
Selain partner tentunya adalah seorang kakak itu juga banyak banget nih yang nanya.
Dan merhatiin kenapa sih Apri tuh sering banget cium tangan gitu.
Kalau misalnya selesai pertandingan?
Ya karena itu nggak tahu ya, refleks ya.
Refleks aja karena memang juga udah kebiasaan saya sih.
Kebiasaan saya kalau setiap saya salim ke sama yang lebih tua.
Pasti saya akan nggak segan-segan untuk cium tangan gitu.
Ya itu aja sih, karena kebiasaan aja. Baik.
Pada akhirnya di lapangan.
Oke, jadi seperti bentuk hormat gitu ya.
Kita tertarik juga bagaimana perjalanan Apri gitu ya.
Dari Konawe berangkat ke Jakarta.
Betul nekat datang ke Jakarta masuk pelatnas dengan modal 200 ribu pada saat itu?
Boleh diceritakan kenapa begitu nekat gitu dengan modal 200 ribu gitu.
Datang ke Jakarta.
Enggak, tadi awalnya kan memang belum pasti kan dari Juli ya.
Jadi emang dari klub dulu.
Jadi memang dengan rasa apa ya?
Semangat aja sih, semangat juang yang tinggi.
Jadi ya udah berangkat aja, nggak mikirin apa pun gitu.
Gitu aja, saya juga bingung kenapa.
Cuman itu doang yang ada di pikiran saya soalnya.
Oke, termasuk jadi apa aja dilakuin.
Termasuk katanya juga bahkan.
Sampai pernah bantu keluarga gitu jualan sayur?
Enggak, itu bukan.
Jadi memang buat Semua.
Jadi memang, aduh.
Jadi emang kecil tuh kalau mau buat jajan aja tuh harus jual sayur dulu.
Biar baru ada uang jajan.
Metik apa namanya sayur-sayuran di belakang rumah.
Metik-metik sayuran di rumah.
Terus almarhumah itu mengikat.
Jadi dia harus pisah-pisahin gitu.
Masih 500 perak.
Lakulah sayurnya.
Jadi pada akhirnya kalau udah ditaruh di situ.
Di kayak di tempat gitu.
Udah nih jualin.
Supaya ada uang jajan.
Ya udah jadi saya jualin aja.
Saya ke rumah-rumah sebelah.
Gitu, udah. Oke, jadi muter-muter aja gitu ya di situ ya. Iya. Termasuk apa kata bapak?
Panggilnya bapak atau ayah? Opande. Opande, oke. Apa kata Opande gitu? Kamu nekat datang ke
Jakarta modal 200.000 nggak tahu gitu, maksudnya masih hutan belantara, iya kan? Gimana kata orang
Waktu itu? Karena papa mungkin, oh, Pandi juga udah yakin ya sama saya juga gitu, karena kan dari.
Saya berangkat itu kan memang ada dari pemerintah saya itu yang di Konawe itu.
Ngasih, memang ngasih bantuan juga pada saat itu. Jadi memang papa saya kan juga udah tahu.
Kalau saya ada bantuan setiap bulannya. Dan ya udah. Dan papa saya juga alhamdulillah Opandi.
Juga yakin sama saya.
Jadi ya udah, tidak perlu khawatir gitu. Nggak khawatir jadinya. Kemenangan kamu ini juga sekaligus menjadi kado.
Ulang tahun ya? Iya, betul. Oke, coba kita tanya coba. Kalau saya langsung sambungkan dengan Opande.
Apakah sudah bergabung Bapak dari Apriani? Halo, selamat malam Bapak. Selamat malam, Bu. Halo, di sini sudah ada Apri, Greysia, dan juga Farosan. Iya. Apri, sudah ada Opande di sini. Halo Pande. Om Pande, selamat malam. Selamat malam. Halo Apri. Pres. Saya yakin sebenarnya kemarin sudah video callan.
Pasti ya. Opande, ini menjadi hadiah ulang tahun paling berkesan, paling berharga.
Yang begitu gigihnya gitu ya sampai bisa mengharumkan nama Indonesia kemarin?
Alhamdulillah bersyukur. Bersyukur kepada Allah. Sosok Apri itu seperti sosok anak yang
Seperti apa sih Opandia sebenarnya? Nakal nggak? Kurang jelas. Apri itu.
Anak yang seperti apa? Anak yang bagaimana? Gigihkah, keras kepalakah, nakal nggak?
Dia paling baik itu anak. Tidak bandel, enggak. Bagaimana?
Pokoknya dia baik. Baik, oke. Hanya manja. Manja? Oke, betul Apri, kamu manja? Iya.
Kan? Cuman tampang doang sangar. Oke. Termasuk Hatinya Kitty.
Opande boleh cerita juga bagaimana waktu itu membuatkan atau memberikan raket kayu ya pas.
Apri waktu masih kecil ya. Memang sudah terlihat bakat itu. Iya, ini raketnya ini. Oh, itu raketnya.
Boleh ditunjukin. Ini reketnya dulu. Anunya bulunya ada di atas.
Itu Opande sendiri yang bikin? Marepo ini. Ini. Ini raketnya.
Dulu ini, Apri. Oh, oke. Apri, ini ada raket kayu kamu loh, raket kayu bersejarah dikasih lihat loh ini.
Ini waktu umur berapa, Apri?
Waktu umur berapa ini dibuatkan sama Opande raket kayu?
Aduh, umur berapa ya? Masih kecil pokoknya. Umur berapa ya, Pak?
Lebih tahun. 3 tahun itu sudah mulai main pakai itu. Oke. Opande, di sini ada.
Di sini ada Apri, ada Grecia, ada Parosan juga. Apa yang mau disampaikan?
Yang jelas.
Apa yang mau disampaikan?
Untuk Apri dan juga Greysia.
Terima kasih sama anu perjuangannya sehingga bisa membawakan nama baik negara, orang tua.
Oke, Apri, apa yang mau disampaikan untuk salah satu sosok yang pastinya berjasa buat kamu?
untuk kita pak
Wah, itu medali emasnya tuh untuk Opande tuh. Apa yang kalau misalnya nanti pulang?
Kampung, apa yang mau dilakukan pertama kali? Atau mungkin mau makan apa atau mau ngapain?
Mau pertama pulang pasti.
Mau ke kuburan almarhum pasti ya, ziarah dulu ke Ka'bah, terus habis itu ya baru makan-makan.
Kayak gitu aja sih. Oke. Kita masih tahan untuk ngobrol sama Apri dan juga Greysia. Terima kasih.
Pak Amiruddin Opande sudah bergabung dengan kami. Terima kasih, selamat malam. Bangga banget pasti ya.
Punya anak seperti Apri. Saya masih lanjutkan pembicaraan saya dengan Apri, Pak Rosan dan juga.
Greysia, oke. Pak Rosan, bagaimana kemudian ini bisa menjadi, tentunya bisa menjadi momentum.
Untuk Indonesia bahwa kita mampu, kita masih bisa untuk unjuk gigi di kancah olahraga.
Dunia. Tapi mungkin yang menjadi permasalahan nanti adalah bagaimana bisa mencetak regenerasi ya.
Regenerasi Apri Greysia Junior yang juga nantinya bisa mengharumkan nama Indonesia, Pak Rosan. Ya, memang.
Kuncinya untuk kita menjaga tradisi, tidak hanya tradisi medali tapi juga tradisi emas. Kuncinya.
Adalah di regenerasi. Dan kalau kita lihat baik di bulu tangkis, di angkat besi, dan juga di cabang-cabang.
Lainnya panahan, regenerasi itu berjalan dengan baik ya. Kita lihat juga Apri ini juga usianya juga.
Dan Grace dengan terus berlatih juga perjalanannya insya Allah juga masih panjang dan terbukti.
Terbukti masih juara juga kan. Jadi kita lihat juga baik di cabang-cabang lain gitu. Oke.
Greysia kayaknya masih belum boleh pensiun nih kayaknya. Greysia, ini kamu lihat atau enggak?
Aja ya, di social media ini banyak banget, kita tahu Greysia itu kan sahabatan banget sama Agnes.
Monica. Jadi ada satu potongan gambar gitu. Jadi ada satu potongan gambar kamu tuh tampil di salah
Satu video klipnya Agnes, mungkin 7-8 tahun yang lalu gitu ya, judulnya Muda gitu. Jadi Greysia tuh bilang,
One of your dream adalah mimpi kamu adalah kamu bisa membawa medali emas, and it happens now.
Iya. Iya, betul. Iya. Iya, betul, betul, betul sekali. Itu yang saya tulis sendiri, jadi kayak dia suruh kan.
Terserah lu mau tulis apa yang lu mau, itu apa gitu. Karena.
Di lagunya itu kan memang sangat positif ya. Aku muda, aku bisa, mimpi apa yang.
Kita bisa raih kalau kita mau ada kerja keras dan kegigihan. Jadi ya saya cuma tulis itu aja dan.
Saya nggak tahu juga bakal nyampe atau enggak sih dengan segala kejadian saya yang ada waktu pada itu.
Tapi puji Tuhan ya sekarang dibayar.
Jadi intinya kita harus menggantungkan mimpi kita setinggi tingginya ya. Oke, balik lagi.
Bagaimana kekompakan kalian? Kita penasaran, kalian tuh pernah berantem gak sih?
Apa yang membuat kalian berselisih gitu? Terus gimana cara kalian ngatasin? Kan.
Ya main bareng, sekamar mungkin bareng juga, ke mana-mana bareng, kan nggak enak kalau misalnya.
Diem-dieman gitu. Enggak, ini kalau berantem itu ada yang receh, ada yang serius, Mbak. Kalau receh tadi.
Saya bilang receh ya bahasanya di sini. Kayak tadi makan ayam nih. Ada paha, ada saya lagi.
Ya ampun, ya udah kakak ngalah ya, kakak ngalah. Itu loh. Ya ampun kakak, maaf ya kak, maaf ya udah.
Udah di mulut, udah di mulut. Gitu. Gitu. Tapi kebanyakan mungkin yang jadi kenapa kita semakin kompak justru ada.
Perbedaan pendapat itu membuat kita jadi semakin satu kan. Itu adalah lebih ke jenjang karena kita kan jenjang umurnya cukup jauh ya. Ada perbedaan 10 tahun di sini, jadi di mana saya levelnya.
Mungkin yang sudah.
Sedangkan dia ada di B kayak gitu. Dan dia bagaimana mungkin waktu itu dia mau menjadi orang yang
Dewasa bagaimana caranya. Nah, saya pengen tarik dia, tapi saya harus turun dulu ke bawah. Terus baru.
Bisa narik gitu. Nah, sedangkan dia, saya ada di sini, dia harus kayak saya 30 20. Dia kita harus ada di 25. Kita
Berdua, bukan cuman saya sama Apri. Saya punya harus pemikiran juga ada dari 25, Apri begitu.
Juga harus ditarik sampai 25, saya harus diturunkan egonya dan segala macam, yang membuat perselisihan.
Atau bukan perselisihan ya, tapi perbedaan pendapat dan perbedaan pikiran, beda generasi itu yang membuat.
Kami jadi lebih kuat dan sering tiktokan bareng, jadi itu membuat Itu dia tuh kuncinya, sering tiktokan.
Bareng ya. Eh, Apri, Apri, saya mau tanya deh. Apa kalian itu kan berarti kan
Saling mengisi intinya, kalau tadi kata Grace bilang ya, saling mengisi. Tapi pernah ngerasa kayak
Ngiri atau iri-irian gitu nggak sih? Kayak mungkin, aduh, kok kenapa Grace kayaknya lebih banyak dapat.
Spotlight atau mungkin lebih banyak diwawancara gitu. Pernah nggak? Pernah ngerasa kayak
Sih karena saya juga tahu diri ya, Kak. Karena maksudnya kan saya juga tahu ya, maksudnya kan Kak Grace kan juga udah lebih senior daripada saya. Ya pasti kan saya juga.

iya tapi menurut aku kepala saya juga pernah ngerasa pengen banget jadialy
jadi lagi namun hari ini saya juga pengentoo lelah

Kan saya pernah ada di umurnya dia, Mbak.
Tapi dia belum ada di umurnya saya.
Jadi kan apa yang dia saya pernah merasakan apa yang dia rasakan.
Jadi itu membuat saya menjadi lebih bahagia.
Malah pengen termotivasi untuk memberikan lebih lagi gitu.
Apri, kalian ini kan mendapatkan banyak hadiah berlimpah gitu ya.
Ada bonus 5M, bahkan ada yang mau ngasih rumah, bakso aci, sapi, dan lain sebagainya.
Kita ke bonus 5M dulu deh.
Gitu, sampai ketawa tuh Apri itu.
Ini bonusnya mau diapain?
Mau dibeliin apa?
Belum tahu sih buat apa ya.
Yang penting buat masa depan aja lah.
Untuk masa depan, masa tua nanti.
Kan juga harus pinter-pinter ya.
Karena kan kita juga nggak muda terus juga kan, nggak, ya kan?
Jadi emang harus pinter-pinter.
Emang harus pintar-pintar sih.
Begitu juga dengan Greysia.
Tadi Apri ngomong masa depan ya.
Gimana kalian melihat masa depan bulu tangkis Indonesia?
Masih banyak tentunya yang harus dibereskan, dirapikan.
Untuk mencetak generasi generasi emas selanjutnya.
Ya, saya sangat-sangat berharap.
Dengan adanya breakthrough kita ini.
Indonesia juara di level yang paling tinggi.
Ini memboost energi positif kepada anak-anak generasi selanjutnya.
Ini adalah suatu momen di mana mereka pasti akan.
Wah, saya juga pengen jadi kayak Kak Apri.
Saya juga pengen berlatih jadi kayak Kak Grace.
Karena saya adalah contoh di mana saya melihat senior saya.
Saya pengen banget jadi kayak.
Sandi, saya pengen banget jadi kayak Taufik Hidayat.
Hendra Setiawan dan segala macam, Liliana Natsir.
Jadi itu yang membuat memotivasi yang lebih lagi.
Dan khususnya di ganda putri.
Saya berharap banget supaya tidak sampai di sini aja.
Tapi ada APRI-APRI yang lainnya yang bisa berprestasi.
Bahkan lebih daripada ini.
Pak Rosa Rosani, Greysia Polii, dan juga Apriani Rahayu.
Telah berbincang untuk CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Sekali lagi selamat atas prestasi kalian yang luar biasa.
Maju terus bulu tangkis Indonesia.
Kita tunggu ya kedatangannya, kepulangannya kembali ke tanah air.
Terima kasih Greysia, Barosan, Abri.